Ini baik oleh KL, sudah ada surat edaran daripada Menteri PAN.
It will give a shock in our GDP, unemployment, and also.
Yang di Tionghoa mereka pakai kubis kan.
Setelah itu dikelola dan kemudian manfaatnya bisa dirasakan.
Gue lupa tadi dari media mana bilang kalau